Jangan ditahan, Bu.
Menyatu dengan rasa sakitnya.
Sebentar lagi guru akan tahu kebenarannya.
Jangan ditahan, Bu.
Menyatu dengan rasa sakitnya.
Sebentar lagi guru akan tahu kebenaran.
Jangan ditahan, Bu.
Menyatu dengan rasa sakitnya.
Sebentar lagi guru akan tahu kebenarannya.
dan bagus guru

ber apenas mati
di rumahrelasi ini
Datang.

Ini adalah cerminan dari ingatanmu.
Kami tidak bisa membimbingmu banyak.
Butuh banyak waktu untuk bicara denganmu sekarang.
Kamu harus mencari tahu sendiri arti dari ruangan ini.
Tapi perlu diingat.
Ada batas waktu.
Lihatlah kabut putih di belakangmu.
Ya, begitu kabut ini telah menutupi seluruh ruangan.
Waktumu telah habis.
Kamu akan terbangun.
Dan tidak akan pernah bisa masuk lagi ke ruangan ini.
Aku harus memulai dari mana?
Wajahnya ada di sini?
Apa maksud semua ini?
Aku sungguh tidak mengerti.
Ya, sekarang aku mengerti.
Waktuku masih banyak.
Apakah guru akan berhasil?
Kita tidak pernah.
Tahu.
Ruangan itu sangat luas.
Bisa memakan waktu sebentar.
Dan juga bisa berhari-hari.
Kita hanya bisa menunggu dan berharap.
Ia bisa menemukan kebenaran itu sendiri.
Kamu tahu?
Aku adalah siluman penguasa hutan.
Aku adalah Gendeng Permoni.
Tahu apa permasalahanmu?
Kamu menginginkan kecantikanmu kembali, bukan?
Hamba sudah pernah meminta kecantikan kepada penguasa lainnya.
Kamu menginginkan kecantikan abadi.
Aku bisa memberikan keabadian itu.
Kamu akan berubah menjadi cantik.
Dan tidak akan menua untuk selama-lamanya.
Tentu saja benar.
Tapi ada syarat.
Hamba akan memenuhinya, Kanjeng Ratu.

namun disini saya
yang ada yang dekat dengan saya
Aku
Mas sudah muda lagi.
Hamba sudah tidak menua lagi.
Terima kasih, Kanjeng Ratu.
Kenapa Kanjeng Ratu?
Jangan senang dulu, anakku.
Kamu harus menjalankan syaratnya terlebih dahulu.
Dan keabadian itu.
Sudah berada di dalam tubuh.
Aku hanya mencabutnya untuk sementara.
Apa syaratnya, Kanjeng Ratu?
Teruslah mengabdi pada Ratu Kidul.
Untuk terus mengabdi di Keraton Segoro Kidul.
Dan ketika kamu diterima di keraton itu.
Carilah bunga hijau milik bidadari itu.
Dan berikan kepadaku.
Itu adalah pusaka miliknya.
Tapi bagaimana caranya, Kanjeng Ratu?
Kamu harus cari tahu sendiri.
Kalau kamu menginginkan keabadian itu.
Baik, Kanjeng Ratu.
Pergilah saat fajar menyingsing.
Baik, Kanjeng Ratu.
Itu kan? Iya. Jadi.
Inilah yang dimaksud pohon bercahaya emas.
Tapi ini bukan hanya bercanda.
Cahaya emas saja. Daunnya juga.
Berwarna emas. Bagaimana?
Dan dari mana asalnya?
Sahabatmulah yang berubah menjadi pohon ini.
Jadi selama ini.
Inilah yang dimaksud.
Sahabatku tidak akan kembali lagi.
Jangan sedih, Nawangsi.
Lebih baik sekarang kamu cabut pohon itu.
Jangan kamu sia.